Dalam sidang Kabinet Paripurna Selasa 5 April di Istana Negara Jakarta,
Presiden Joko Widodo menegaskan pada seluruh menterinya.
Untuk tak lagi menyuarakan wacana penundaan pemilu.
Atau perpanjangan masa jabatan presiden.
Menurut Jokowi, situasi global saat ini sedang tidak mudah.
Yang memicu kenaikan inflasi di sejumlah negara.
Tak terkecuali mengakibatkan kenaikan harga kebutuhan pokok di dalam negeri.
Jokowi meminta agar para menteri berfokus bekerja.
Dan menyingkirkan hal yang bersifat politik.
Dan dapat menimbulkan polemik di masyarakat. Sekali lagi, jelaskan situasi global.
Sedang sangat sulit, sampaikan dengan bahasa rakyat dan langkah-langkah yang sudah diambil pemerintah itu apa dalam menghadapi krisis dan kenaikan inflasi, dan jangan menimbulkan polemik di masyarakat, fokus pada bekerja dalam penanganan kesulitan-kesulitan yang kita hadapi.
Jangan sampai ada lagi yang menyuarakan lagi.
Mengenai urusan penundaan, urusan perpanjangan.
Pengamat politik Adi Prayitno menilai.
Walau Jokowi ingin menunjukkan pada publik.
Sikapnya terhadap wacana perpanjangan masa jabatan presiden.
Pernyataan Presiden dinilai masih kurang nendang dan tegas.
Menurut Adi, Jokowi seharusnya lebih tegas.
Dalam mengutarakan penolakannya terhadap perpanjangan masa jabatan presiden.
Bahkan bila perlu, secara tegas akan memberikan sanksi.
Pada para menteri yang masih menyuarakan wacana ini.
Jokowi kan kalau bicara pendek-pendek, direct gitu ya pada persoalan.
Saya sebagai presiden tidak minat untuk maju kembali di 2024.
Serta menolak jabatan presiden tiga periode.
Saya sebagai presiden akan memberhentikan mereka.
Para pembantu saya.
Yang secara aktif mengkampanyekan penundaan pemilu 2024.
Serta akan mereshuffle menteri-menteri.
Yang terbukti ketua umum mereka.
Terus aktif mengkampanyekan penundaan pemilu 2024.
Kalau itu yang dilakukan, saya kira luar biasa betul.
Artinya publik merasa aman.
Bahwa yang ingin terkait penundaan pemilu dan jabatan presiden.
Ya bukan presiden.
Tapi orang-orang sekitarnya yang genit gitu ya.
Hanya ingin melanggengkan kekuasaan politik mereka.
Adi menambahkan beberapa situasi seperti
Kelangkaan minyak goreng.
Hingga kenaikan harga Pertamax.
Yang dialami masyarakat saat ini.
Cukup menambah sentimen negatif publik terhadap pemerintah.
Isu perpanjangan masa jabatan presiden bila dibiarkan.
Dapat menimbulkan gejolak dan instabilitas politik.
Yang tentu turut mengancam pertumbuhan iklim investasi di dalam negeri.